Kedatangan dua pendaki yang tercatat sebagai pendaki wanita pertama asal Asia Tenggara.
Yang berhasil mencapai 7 puncak tertinggi di dunia itu.
Disambut oleh rombongan Kementerian Pemuda dan Olahraga, rekan serta keluarga dekat.
Francisca dan Matilda yang bergabung dengan Team of Women of Indonesian Seven Summits Expedition.
Matihalan Unpar berhasil mencapai puncak Gunung Everest pada Kamis pukul 7.05 waktu Indonesia Barat.
Ekspedisi 7 puncak gunung tertinggi ini berlangsung sejak 2014 dan ditutup di puncak Everest 17 Mei lalu. Mereka ini sudah meninggalkan lingkungan.
Mereka korbankan semuanya. Mereka hanya berpikir bahwa ini saatnya saya membuat sejarah besar bagi negeri ini, bagi Ibu Pertiwi. Merah putih ditancapkan di tujuh benua. Cuaca waktu kita di Summit itu cerah banget kan, dan itu kita yakin banget dari teman-teman ngedoain semuanya.
Ngedoain kita dari keluarga tiap hari nggak berhenti, dan itu berasa banget energi positifnya.
Itu energi doa itu tuh berasa banget sampai ke kita dan itu ngefek di sana.
Cuacanya juga oke banget dan kita juga masih bisa fokus, masih ada tenaga sampai akhirnya bisa balik lagi.
Dan pemandangannya sih, ngeliat pemandangannya, oke, kita harus bisa, kita harus bisa, kita harus bisa. Iya, itu nggak ada dua banget.
Kita udah ada di sini, ini kesempatan yang spesial banget.
Kita harus bisa terus jalan, kita nggak boleh berhenti.